Proposal kamu bermasalah.
Sponsor bilang anggarannya terlalu ugal-ugalan.
Kita ketemu besok.
Jam sama tempatnya nanti saya kasih kabar sebelum kita ketemu.
Kamu standby.
Jangan ada urusan yang lain.
Biasanya kalau duduk di sini.
Kita nunggu uang datang.
Sekarang nunggu apa?
Cuma nunggu kabar baik dari Bang Edi.
Setelah saya bahas lagi dengan panitia.
Nanti segera saya kasih kabar.
Silakan diminum kopi ini.
Cuma nanya aja. Dari sini nanti saya langsung balik ke
Kamu udah lama di sini? Sekitar 3-4 tahun.
Waktu itu saya ceritain juga masalahnya.
Orang yang bikin.
Masalahnya sama. Saya permisi dulu. Baik. Terus? Kebetulan waktu itu di sini lagi kekurangan.
Kekurangan orang. Nggak takut ada.
Sebetulnya takut. Tapi gimana? Saya harus kerja.
Dapat uang buat makan sehari-hari.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik, tempat yang lebih baik, kamu harus.
Cepat-cepat keluar dari sini. Iya, Kang. Halo? Proposal kamu bermasalah.
Masalah. Masalahnya apa, Bang?
Sponsor bilang anggarannya terlalu ugal-ugalan. Kita ketemu besok. Jam
Sama tempatnya nanti saya kasih kabar.
Sebelum kita ketemu, kamu standby, jangan ada.
Urusan yang lain. Iya, Bang. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Kelapa. Cirayam. Ledang. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledang, ledang, ledang. Ini yang namanya
Kang Gobang. Saya Encuy. Saya Denny. Saya Iding. Kiri, kiri, kiri.
sama orangnya gak ada
sama orangnya gak ada